Rencana itu tertuang dalam draft RUU Perubahan kelima atas Undang-Undang Nomor 6 Tahun 1983 tentang Ketentuan Umum dan Tata Cara Perpajakan.
Namun wacana itu menuai keresahan dan penolakan dari masyarakat.
Lalu apa dampaknya terhadap daya beli masyarakat dan perputaran roda ekonomi di Indonesia?
Kami akan membahasnya bersama ekonom Center of Reform on Economics Indonesia,
Ada Yusuf Rendy Manilet. Selamat malam, Bang Randy.
Oke, kita ngomongin pajak, masih wacana tapi udah bikin warga teriak di luar sana ya.
Ini mulai dari pajak bahan pokok sampai di sektor pendidikan.
Apakah perombakan aturan perpajakan ini cukup relatable atau bisa diterapkan di kondisi perekonomian sekarang di masa pandemi belum stabil?
Dan seberapa perlu sebenarnya?
Iya, tentu kalau kita berbicara perlu, kita ingat bahwa di tahun depan sebenarnya kan pemerintah ingin melakukan konsolidasi fiskal ya.
Artinya defisit anggaran terhadap PDB yang di tahun ini di kisaran 5 persenan.
Di tahun depan itu ditargetkan bisa turun di kisaran 4%.
Di kisaran 4 sampai 4,7% gitu ya.
Nah, tentu untuk membiayai ini pemerintah harus mencari sumber-sumber pembiayaan baru ya.
Apalagi kan di satu sisi tekanan untuk tidak menambah utang itu juga relatif besar.
Sehingga salah satu kemudian cara yang digunakan pemerintah yaitu dengan mengajukan reformasi ketentuan umum perpajakan.
Dan kita melihat sebenarnya masalah reformasi ketentuan umum perpajakan ini juga dilakukan oleh negara-negara lain ya.
Artinya banyak negara yang melakukan perubahan atau penyesuaian dalam tarif pajak.
Nah, tapi yang kemudian menjadi semacam hangat, tadinya kan diskusi mengenai PPN ini hanya terbatas ke apakah cocok gitu ya.
Tarifnya naik menjadi 10, tadinya diskusinya 10 menjadi 15.
Kemudian diskusinya berkembang menjadi apakah kita harus menerapkan single tarif atau multi tarif.
Karena banyak juga negara yang menerapkan multi tarif ya untuk PPN ini sendiri.
Lalu tiba-tiba muncul diskusi baru yang kemudian.
Menjadi bahan diskusi publik mengenai pengenaan PPN terhadap barang-barang kebutuhan pokok gitu.
Yang tadinya dijamin oleh pemerintah untuk tidak dikenakan.
Nah, saya kira ini yang kemudian menjadi masalah karena kita tahu sendiri dengan asumsi ya bahwa ini dikenakan.
Tahun depan itu sebenarnya timelinenya yang disusun oleh pemerintah masih timeline pemulihan ekonomi.
Jadi tentu kita tidak bisa berharap kondisi pemulihan ekonominya ini bisa kembali.
Kembali seperti misalnya sebelum terjadinya pandemi gitu ya.
Tentu kesejahteraan masyarakat, kemudian daya beli.
Saya kira masih menjadi pertanyaan besar apakah kemudian akan kembali seperti sebelum terjadinya pandemi.
Dan inilah yang kemudian menjadi semacam apa terjadinya resistensi ya dari masyarakat ketika isu ini muncul gitu.
Banyak masyarakat yang kemudian tidak setuju karena kondisinya memang bagi mereka belum menguntungkan gitu.
Mereka merasakan bahwa tahun depan.
Itu akan relatif masih terasa ya efek dari pandemi COVID-19 ini.
Oke, kalau masih ada di masa recovery, masih ada di masa pemulihan ekonomi.
Artinya kalau tarif ini 10 naik ke 12% nanti ketok palu gitu, tetap diterapkan.
Artinya menjauhkan dari pemulihan ekonomi. Itu.
Itu yang Anda lihat?
Iya kan kita tahu bahwa ketika misalnya PPN ini dikenakan.
Kita asumsikan ya di tahun depan ketok palu.
Tentu pemerintah, maksud saya pelaku usaha, perlu melakukan penyesuaian ya.
Penyesuaian terhadap pembentukan misalnya harga pokok produksi dari suatu barang.
Misalkan kita sebutkan apa beras misalnya atau apa yang kemudian di dalam bahan kebutuhan pokok itu.
Nah, tentu penyesuaian ini yang kemudian muaranya nanti akan ditanggung oleh konsumen gitu.
Nah, seperti yang kita tahu bahwa ketika
Ada semacam tambahan beban biaya yang kemudian harus ditanggung oleh konsumen.
Tentu mereka akan melakukan penyesuaian dalam pola konsumsi mereka ya.
Konsumsi masyarakat gitu.
Nah, ketika mereka melakukan penyesuaian.
Kemudian ketika kita berbicara misalnya bantuan pemerintah.
Yang tidak menyasar kelompok-kelompok yang.
Hanya kita sebutkan rentan miskin, hampir miskin.
Nah, tentu ini akan terjadi muaranya ke konsumsi rumah tangga.
Dalam pembentukan PDB kita gitu.
Padahal kita tahu sendiri bahwa PDB kita itu disumbang paling besar oleh konsumsi rumah tangga.
Nah, ketika dia terkoreksi, ya ini tentu akan kontradisi dengan tujuan pemerintah ya.
Oke, artinya daya beli, daya konsumsi masyarakat ini jelas akan menjadi yang paling terdampak.
Wacana ini betul nanti akan ketok palu.
Ya, begitu ya Mas Randy ya.
Bagaimana dengan pengaruh terhadap angka kemiskinan?
Iya, kan seperti yang kita tahu bahwa bahan makanan ini merupakan penyumbang.
Salah satu penyumbang terbesar dari inflasi ya.
Inflasi di dalam negeri.
Artinya ketika misalnya bahan makanan ini mengalami kenaikan.
Dan akhirnya ini terdampak terhadap inflasi secara keseluruhan.
Ya, ini sekali lagi bahwa ada kelompok yang akan terdampak terhadap kebijakan ini.
Betul bahwa kelompok miskin itu kan dijamin ya oleh pemerintah dalam beragam bentuk bantuan.
Misalnya kita sebutkan saja bantuan sosial.
Tetapi ada kelompok yang di luar pandemi sebenarnya tidak mendapatkan bantuan sosial ini.
Ini kita sebutkan kelompok yang hampir miskin dan rentan miskin.
Dan kita juga.
Ketahui bersama bahwa penyaluran dari bantuan sosial itu sendiri.
Masih ada evaluasi-evaluasi yang harus ditingkatkan.
Misalnya masalah ketepatan penyaluran.
Ini yang dikhawatirkan kalau seandainya inflasi kemudian naik akibat PPN ini, harga bahan pokok.
Kemudian juga daya beli kelompok yang tadi saya sebutkan tidak terjaga.
Karena tidak mendapatkan bantuan akibat datanya belum terupgrade.
Misalnya tidak terupdate.
Nah, ini yang saya kira kita khawatirkan akan menambah tantangan pemerintah untuk menekan angka kemiskinan di tahun depan.
Karena itu tadi bahwa kondisi kesejahteraan mereka tidak terakomodir ya.
Kalau seandainya kenaikan ini misalnya tidak diimbangi dengan perbaikan data untuk penyaluran bantuan sosial.
Pemulihan ekonomi melalui cara pengoptimalan pendapatan melalui penerimaan pajak.
Seberapa realistis pemahaman ini bisa diaplikasikan sebenarnya?
Ini yang juga menjadi pertanyaan banyak orang, Bang Randy.
Iya kan sebenarnya kalau kita berbicara pajak.
Pajak itu kan nantinya digunakan untuk membiayai ya belanja-belanja yang dibutuhkan oleh masyarakat.
Dalam konteks pandemi tentu kita menambahkan biaya-biaya yang digunakan untuk menjaga ya masyarakat untuk bisa tetap beraktivitas gitu.
Nah, inilah pentingnya ya perpajakan penerimaan pajak dalam membiayai belanja-belanja tersebut gitu.
Nah, tetapi memang untuk kondisi Indonesia konteksnya agak relatif sedikit lebih rumit ya.
Karena sebelum pandemi pun kita lihat rasio pajak kita masih relatif lebih rendah gitu.
Padahal kita tahu bahwa di tahun 2016 ada program tax amnesty yang tadinya ditujukan untuk menaikkan rasio pajak.
Tetapi ternyata rasio pajak relatif tidak bertambah secara signifikan ya.
Jadi kalau kita melihat sebenarnya tujuan dari pajak itu untuk membiayai belanja gitu.
Tetapi sekali lagi bahwa ketika tujuan ini dialihkan ya untuk misalnya mengambil pajak ke barang-barang yang sifatnya basic needs ya.
Seperti misalnya tadi barang kebutuhan pokok dan kemudian ada juga wacana jasa pendidikan.
Ini yang kemudian saya kira agak kontradiktif ya.
Apalagi dalam proses pemulihan ekonomi di tahun depan.
Yang kontradiktif juga yang disuarakan oleh netizen, oleh warganet di lini masa mengenai isu ini.
Di satu sisi akan ada wacana, ada rencana untuk penerapan pajak di kebutuhan pokok atau di bahan pokok.
Tapi di satu sisi ada juga nih relaksasi pajak untuk golongan menengah ke atas.
Anda juga melihat gap ini?
Ya, tentu kita perlu membedakan ya.
Artinya ada beberapa pos pajak yang diberikan.
Untuk kelompok menengah atas misalnya kita sebutkan PPNBN yang pembebasan.
Tetapi yang kita perlu ingat kembali bahwa insentif pajak ini kan diberikan di tahun ini ya.
Artinya ini untuk memulihkan perekonomian di tengah pandemi.
Di tahun depan sebenarnya saya lihat beberapa kebijakan sebenarnya ada yang sudah relatif ya.
Relatif adil untuk beragam kelas.
Artinya di sisi lain kita mendengar isu PPN.
Bahan pokok, tetapi di sisi lain kita juga mendengar ada isu wacana untuk menaikkan PPh.
Untuk kelompok pendapatan di atas 2 miliar kalau saya tidak keliru.
Jadi sebenarnya kalau kita lihat beberapa kebijakan itu relatif adil gitu ya.
Untuk kelompok beberapa kelas.
Tetapi sekali lagi bahwa ketika misalnya ini kemudian masuk ke isu pengenaan PPN terhadap bahan pokok.
Dan di sisi lain kita melihat banyak ada beberapa negara yang sebenarnya mengecualikan PPN.
Tapi bisa perform ya dalam hal misalnya menaikkan rasio pajak.
Ini yang kemudian menjadi tanda tanya dan akhirnya dipertanyakan oleh netizen.
Oke, jadi saran Anda Bang Randy tidak sama sekali.
Tahan dulu atau oke bolehlah?
Kalau kita berbicara PPN untuk bahan pokok, saya melihatnya memang ini tidak sama sekali ya.
Artinya harus ada jaminan bagi pemerintah untuk masyarakatnya, warganya untuk terjamin untuk bisa mendapatkan bahan pokok.
Setidaknya ketika mereka belum bisa membantu dalam bentuk bantuan sosial, ya tidak usah dulu ditambah bebannya.
Tetapi yang perlu saya garis bawahi lagi bahwa agenda reformasi perpajakan itu memang harus tetap jalan ya di tahun depan.
Entah itu memang misalnya menyasar PPN dengan tarif.
Tetapi jangan kemudian ini menjustifikasi untuk bagi pemerintah untuk menerapkan pajak bagi barang-barang yang sekali lagi saya sebutkan basic needs ya.
Barang seperti bahan pokok dan juga seperti jasa pendidikan.
Oke, kita akan pantau seperti apa perkembangan wacana ini.
Apakah akan menuruti saran Anda tidak sama sekali atau tetap maju jalan nantinya?
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.